Video kecelakaan yang melibatkan kendaraan tempur dengan sejumlah sepeda motor serta gerobak pedagang.
Yang terjadi di ruas Jalan Raja Mandala Cipatat, Bandung Barat, viral di media sosial di Bandung sejak Kamis siang.
Satu dari dua kendaraan tempur AMX-13 versi Canon 105 milik Batalion Kavaleri 4 Kodam 3 Siliwangi.
Diduga hilang kendali dan menabrak gerobak gorengan serta 4 sepeda motor yang diparkir di pinggir jalan.
Kodam 3 Siliwangi membenarkan kejadian tersebut.
Konvoi kendaraan tempur digelar sebagai rangkaian uji siap tempur yang berlangsung sejak 8 hingga 11 September.
Ya benar, tadi pagi ataupun tepatnya pukul 11 ya, terjadi kecelakaan kendaraan tempur.
Milik Yonkav 4 ya, Kodam 3 Siliwangi yang sedang melaksanakan latihan UST, uji siap tempur.
Rangkaian latihan sedang berjalan. Nah, pada saat melintasi pertigaan Raja Mandala, Pasar Raja Mandala,
Terjadi kejadian kecelakaan tersebut.
Tapi dari kecelakaan tersebut tidak menimbulkan korban jiwa, hanya material saja.
Pasca kecelakaan, petugas kepolisian Polres Cimahi didampingi polisi militer.
Turun ke lokasi untuk mengolah TKP kurang lebih selama 20 menit.
Atas kerusakan yang terjadi, Batalion Kavaleri 4 Siliwangi telah mengganti rugi pemilik kendaraan dan gerobak tahu goreng yang hancur.
Kerugian materi, namun itu sudah semua ditangani oleh pihak Denpom dan sudah diganti rugi.
Alhamdulillah gerobak sudah diganti seluruhnya menjadi baru. Kemudian barang dagangan juga sudah diganti sepenuhnya.
Ya, ya, ya.
Meski terjadi kerusakan material, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dah, dah, dah, dah.
Kamera dia.